Yang satu ini, saudara, ada seorang pria di Merauke, Papua Selatan diduga cemburu.
Hingga tega menganiaya istrinya dengan cara dibakar.
Sang istri pun terluka parah hingga meninggal dunia.
Kasus pembunuhan yang dilakukan suami terhadap istrinya ini.
Terungkap saat warga menemukan jenazah seorang perempuan di semak-semak.
Di sekitar Pasar Baru Merauke, Papua Selatan.
Saat ditemukan, jenazah korban berada dalam kondisi terbakar.
Usai diselidiki oleh polisi dengan melakukan olah tempat kejadian perkara.
Dan memeriksa sejumlah saksi, polisi langsung menemukan terduga pelaku.
Dari keterangan polisi, pelaku menganiaya korban pada pukul 3 pagi dini hari.
Dengan menggunakan benda tumpul.
Setelah korban tewas, pelaku membawa korban ke semak-semak.
Dan membakarnya untuk menghilangkan jejak.
Informasi sementara yang didapatkan, motif pelaku melakukan aksinya.
Selain itu juga dilatari faktor ekonomi.
Merauke untuk diotopsi. Polisi telah
Korban dan masih dilakukan penyelidikan lebih lanjut. Syarif Jimar, Kompas TV, Merauke.